Setelah resmi diusung Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan, Basuki Cahayapurnama kini terikat dengan kontrak Dasa Prasetya PDIP.
Basuki atau Ahok pun mengaku selama ini dirinya sudah melakukan 10 poin kontrak tersebut, termasuk menyediakan rumah layak bagi warga DKI.
Ada dua poin penting yang menjadi sorotan dalam Dasa Prasetya PDIP, yaitu poin 4 dan 7. Bukan, katanya ada pengaduan.
Yang berisi tentang kewajiban pemimpin menyiapkan rumah layak bagi warga DKI dan pelestarian lingkungan.
Kedua poin ini dinilai bertentangan dengan apa yang sudah dilakukan Basuki atau Ahok selama menjadi gubernur DKI.
Pasalnya, selama ini Basuki atau Ahok dinilai kerap melakukan penertiban paksa dan sudah melakukan pelanggaran hak asasi manusia.
Dikonfirmasi terkait masalah ini, calon petahana Gubernur DKI ini pun menampik tudingan tersebut. Termasuk Blok M itu reklamasi apa bukan?
yang soal lingkungan pak soal reklamasi
Pindahin ke rumah itu namanya hamburger. Yang soal lingkungan, Pak, soal reklamasi, Pak. Lingkungan reklamasi salah di mana? Kamu
Kira Ancol sama KBN, termasuk Pulau N itu reklamasi apa bukan?
Lu jawab saya dulu.
Nah, terus sekarang yang sungai-sungai yang di Ciliwung, Krukut semua 20 jadi 5 meter itu reklamasi nggak?